Mak, yang tenang.
Tenang, tenang, tenang.
Lu takut sama si Muhyidd? Hah?
Nulis berita tentang kehamilan Mama.
Mungkin gara-gara ini, Oma.
Baru bulan lalu gue beliin dia HP.
Berita yang ditulis Selvi, Mak.
Berani-beraninya dia ngejelekin barang cucu gue.
Lu takut sama si Muhyiddin?
Biar gue yang labrak.
Gua ajarin dia bagaimana caranya ngedidik anak.
Mak sabar dulu.
Mak tuh dengerin dulu dong.
Emak sih marah-marah terus.
Mak, yang tenang.
Tenang, tenang, tenang.
Nulis berita tentang kehamilan Mama.
Selfie posting mobilnya Mama.
kau sabir pas dengan kehamilan mama

Jadi Indri belum tahu dari tadi.
Kenapa tadi dia nangis?
Denny telat. Lagi ada urusan dikit katanya.
Gimana? Basis gimana basis? Udah dapat belum?
Itu dia. Dini lagi ketemu sama basisnya.
Moga-moga asik tuh mainnya.
Ntar gue lagi latihan.
Cepetan, penting. Urusan keluarga.
Gue cabut ya, gue ada perlu nih.
Besok-besok aja latihannya.
Tos dulu dong.
Aneh banget sih.
Siapa sih pacarnya?
Andri minta ditemenin Indra buat nemuin Sylvia.
Masalah ini nggak bisa diobrolin lewat telepon soalnya.
Gue yang dimarahin cucu gue.
Belum diambil-ambil juga sama orangnya.
Itu jadi berita utama, Bu.
Jadi berita utama.
Iya pasti Ibu baca ntar ya.
Bu, permisi ya, saya izin makan siang dulu.
Iya, Kak Rogi, jangan lama-lama ya.
Si Empi tulisannya dimuat.
Tunggu dulu, koneksinya lagi.
Kemot tuh, tuh.
Nanti lu bisa kena undang-undang ITE.
Tahun penjara.
dua tahun penjara
Mak, Mak Ipah. Ada apa?
Lu mau bayar kontrakan? Ke sini. Kan belum waktunya.
Ngapain lu panggil-panggil gue? Ini, Mak. Nama sampean.
Mata gue ini masih normal.
Cuma ditulis satu kali, Mak.
Ya berita kehamilannya Mbak Amina.
Sebentar lagi sampean terkenal, Mak.
Ahli ramuan tradisional.
Eh, muka lu itu cocoknya.
Sekarang lu pergi beli HP.
Kayak punya si Jono.
Ini nggak tahu mereknya, Mak.
Gue mau baca berita.
Berita apaan, Mak?
Gue belum tahu beritanya.
Adanya di HP-nya si Jono.
Udah lu beli aja.
Kayak punya si Jono kan murah.
Berita kehamilannya Aminah.
Aduh, lu jangan sok tau deh.